Kantor Kesehatan Haji Indonesia KKHI di Madinah menyiapkan 62 ton obat-obatan.
KKHI Madinah juga memfasilitasi ruang ICU dan beberapa ruang untuk memfasilitasi pertolongan medis untuk jemaah haji Indonesia.
Obat-obatan tersebut, Saudara, merupakan stok dari tahun 2023 untuk pengadaan stok 2024.
Dan obat itu didatangkan langsung dari Indonesia.
Obat-obatan yang disediakan bersifat vital seperti obat jantung, lalu esensial dan juga non-esensial seperti vitamin.
Selain obat-obatan, KKHI Madinah juga menyiagakan 26 dokter dan 36 perawat, ruang UGD serta ruang HCU, ruang rawat inap dan juga ruang khusus psikiatri.
Kalau obat semuanya dari tanah air.
Ya, baik itu obat yang sifatnya umum maupun yang.
Untuk pasien-pasien psikiatri, semuanya dari tanah air.
Lebih kurang kita bawa itu ada tahun ini sekitar
62 ton. Artinya 62 ton itu untuk semua penyakit, dok?
Jadi kita pengadaan obat itu sudah memperhitungkan pola penyakit sama jumlah kebutuhan obat yang diperlukan.